Di mana informasi yang satu ini menjadi pelajaran bagi siapa pun, terutama orang tua.
Saat sedang bermain seorang bocah di Banyuwangi, Jawa Timur.
Tewas menggantung di pagar akibat tersengat aliran listrik.
Dan hingga kini polisi masih menelusuri kronologi kejadian ini.
Warga Banyuwangi, Jawa Timur sedang diramaikan dengan sebuah video.
Yang telah beredar viral di salah satu media sosial.
Bimantara, seorang bocah SD berumur 7 tahun ini,
Tewas dengan posisi menggantung di atas pagar rumah sarang walet milik warga.
Akibat tersengat listrik.
Berdasarkan informasi yang dikutip dari Detikcom,
Kabel listrik ini sengaja dipasang untuk lampu penerangan gudang sarang walet.
Namun naas, Bimantara dan teman-temannya yang kala itu sedang mandi.
Di salah satu sumber air di dekat lokasi.
Melihat sesuatu yang menarik perhatian mereka.
Bimantara pun akhirnya nekat memanjat pagar tersebut.